Ratusan siswa kelas 5 dan 6 Sekolah Dasar Negeri Kapasari 1 Surabaya.
Belajar tentang asal pendapatan negara dan pengelolaannya.
Dari para relawan Kementerian Keuangan pada Senin.
Diharapkan siswa dapat mengerti keuangan negara sejak dini.
Seneng banget yang disampaikan.
Tadi tuh kita bisa menggantikan, nanti kalau kita sudah besar kita bisa menggantikan.
Penerus Kementerian Keuangan.
Materi yang diberikan dengan cara yang menyenangkan.
Mungkin mengajarkan beberapa materi, mungkin di antaranya ada pengenalan terkait.
Tentang Kementerian Keuangan, literasi keuangan.
Mungkin secara dasar, terus kita mengajarkan tentang APBN terkait penggunaan APBN.
Mungkin kira-kira negara itu dapat pendapatannya dari mana.
Mungkin kita akan mengemas tersebut mungkin lebih having fun, mungkin dengan cara game.
Para relawan tak hanya mendatangi sekolah dasar.
Tapi juga sekolah menengah pertama hingga sekolah menengah atas.
Kegiatan ini mengusung semangat kesukarelaan.
Panitia tidak memungut biaya apa pun pada sekolah dan pegawai yang mengikutinya tidak mendapat bayaran serta surat penyediaan dana.
Ini semua dari kerelaan kami sebagai pegawai ASN Kementerian Keuangan.
Untuk meluangkan waktu ya dan juga pengalaman kasih sayang kami kepada siswa-siswa yang merupakan generasi penerus kita.
Jadi keteladanan ini telah dicontohkan oleh Ibu Sri Mulyani.
Kemenkeu Mengajar sudah berjalan selama 7 tahun di seluruh Indonesia.
Pada tahun ini, di Jawa Timur, kegiatan dilakukan di 9 kabupaten kota dengan jumlah 37 sekolah dan ratusan orang relawan.